Bersilaturahmi dengan saudara, dua mobil pemudik lokal adu banteng di Lampung Utara, Lampung.
Akibat insiden ini, 2 orang tewas dan 9 orang luka-luka.
Kecelakaan maut adu banteng ini, saudara, terjadi di Jalan Lintas Tengah Sumatera.
Desa Sukamarga, Abung Tinggi, Kabupaten Lampung Utara.
Diduga mobil yang dari arah Bukit Kemuning menuju Kota Bumi.
Dengan beberapa penumpang di bak terbuka oleng ke kanan.
Hingga bertabrakan dari arah berlawanan di lokasi kejadian.
Dua orang tewas dalam kecelakaan ini.
Korban yang mengalami luka telah dilarikan ke Puskesmas Bukit Kemuning.
Rumah Sakit Medika Insani, dan Rumah Sakit Handayani.
Jadi diduga dari keterangan saksi.
Antara kendaraan pick up carry bertabrak oleng.
Dari arah Bukit Kemuning menuju ke arah Kutabumi.
Diduga terdapat korban di pihak kendaraan pickup carry.
Sopir dan keluarganya juga mengalami luka-luka.
Karena bagian depannya rusak, rusak berat.